Ini sup kambing ya?
Ini kan harusnya buat saya.
Aduh, Bah, juragan saya nggak tahu.
Saya mau suruh Ira, juragan.
Katanya suruh habisin juragan.
Ih, enak aja.
Ini aku baru aja sampai.
Kok kayaknya suara kamu berat gitu?
Lagi ada masalah ya?
Tadi aku habis dari base camp Serigala.
Tiba-tiba Rio datang sama guru karatenya itu.
Mereka bawa pasukan dari dojonya.
Buat nyerang base camp kita.
Kok Rio gitu sih?
Padahal dia kan masih anak serigala juga.
Kok malah dia nyerang temen temennya sendiri?
Si Rio tuh emang udah lama berambisi pengen jadi ketua geng kita.
Kita gak pernah satu arah.
Setiap apa yang aku lakuin dia pasti tentang.
Jadi kayak gini.
Emang udah kebukti lah semuanya.
Yang jadi masalah.
Tadi aku dapat kabar dari Ivan.
Dia maksa untuk jadi pemimpin geng serigala.
Dan aku gak bisa tinggal diem aja, Ray.
Aku harus balik lagi jadi pemimpin geng serigala.
Udah deh, Mon.
Gak usah urusin lagi geng serigala deh.
Bukannya gitu, Ray.
Aku harus ambil keputusan ini.
Karena aku gak mau.
Dan semua geng motor bakal disikat abis sama serigala.
Pokoknya aku harus ambil lagi geng serigala.
Aku harus jadi pemimpin geng serigala lagi, Ray.
Dan aku bakal arahin geng serigala ke arah yang lebih baik.
Yang Boy udah lakuin untuk geng warrior.
Iya bener sih.
Udah kamu tenang aja, Rai.
Gak usah khawatir.
Aku juga gak mau mati cepet kok.
Karena aku masih betah jadi pacar kamu.
Ih, malem-malem ada yang gombal.
Aku juga sama deh.
Mau tidur ya sekarang.
Aku juga mau istirahat ya.
Mau ini nggak?
Enak tahu.
Ini tuh belinya tempat langganannya papa.
Beneran lihat dulu deh tuh.
Ya udah kalau nggak mau dengan terpaksa.
Ini buat bibi aja.
Kata juragan.
Dia gak mau.
Atuh ini sudah begah pisan.
Udah makan banyak ya?
Bibi kasih Mang Diman saja ya.
Biar Diman yang habisin.
Kayaknya dari mukanya Mang Diman mah.
Bukannya si Dimannya memang.
Muka lapar terus nyonya.
Lebih baik kamu pulang duluan aja.
Kamu bisa pakai mobil Mas. Ya.
Biar Mas yang jagain.
Mas, kita pulang bareng-bareng aja deh kayaknya, Mas.
Lagian kan juga kita tidak bisa mengandalkan suster.
Dari pihak keluarga yang jagain dia.
Ya bukan masalahnya kan.
Kita udah bayar kamar ini begitu mahal, Mas.
Penjagaannya juga luar biasa dong.
Daripada kamar-kamar yang lainnya.
Jadi aku pikir.
Gak apa-apa lah kalau kita pulang.
Toh nanti kalau ada apa-apa sama Reva.
Kalau Reva akan lebih nyaman.
Kalau ada dari pihak keluarga yang jagain.
Sementara pihak keluarga kan cuma ada dua.
Kalau nggak emas.
Ya udah deh.
Kalau Mas mau pulang juga nggak apa-apa, aku di sini.
Mendingan Adriana pulang aja deh ikut sama papi.
Aku tuh pusing denger suara Adriana yang cempreng dari kemarin.
Yang ada aku tuh malah tambah sakit.
Tambah pusing nih kepala.
Udah gak apa-apa, Mas.
Jadi menurut aku.
Kita turutin aja orang yang lagi sakit.
Ya udah kalau begitu.
Kita berdua yang jagain.
Laper banget nih dari tadi.
Aduh, lapar lagi.
Mungkin taruh di kulkas.
Jangan-jangan udah dibuang Marisa lagi.
Ini sup kambing ya?
Iya juragan, bener enak pisan juragan.
jadi kan harus
Buat saya.
Aduh, Bah, juragan saya nggak tahu.
Saya mau suruh Ira juragan.
Katanya suruh habisin juragan.